Istriku, Jaka. Terima kasih, Hendaru. Kamu sudah menolongku.
Wajahnya aku tidak ingat.
Dia akhirnya menemukan kebenaran itu.
Aku harus bagaimana?
Di sana ada topeng wajah ibumu yang telah dikunci.
Karena itulah kamu tidak dapat mengingatnya sama sekali.
Topeng wajah biungmu telah dijaga dua sosok manusia listrik.
Apa aku harus bertarung dulu?
Yang jelas kamu harus
aku akan mengambil topeng wajah itu
Kekuatan penjaga itu berasal dari penguasa langit.
Bukankah asal kekuatanmu juga dari sana?
Dengan sentuh topeng itu.
jangan seduh topeng itu
Kalau begini akan sulit.
Apa dalam wujud begini?
Aku bisa menggunakan kesaktianku.
Tidak ada salahnya aku mencoba.
Apa ini? Aku tidak kehilangan kesadaranku. Ini ada alam bawah sadarku sendiri.
badai badai badai